Tadi saya baru mendapatkan arahan Pak Presiden, saya sampaikan ada keinginan anak-anak tim U16 kita.
Jadi pada saat setelah selesai saya di kamar ganti mendapatkan aspirasi dari mereka.
Mereka ingin ketemu Bapak Presiden dan ada yang menyampaikan kalau bisa ya upacara.
Dan Pak Presiden sudah memberi arahan, oke, siapkan. Jadi nanti anak-anak U16 akan datang tanggal 17 pagi, 17.
Mereka akan menjadi bagian dari peserta upacara peringatan detik-detik proklamasi. Itu.
Dan mungkin setelah itu Pak Presiden akan ketemu mereka.
Terus terang ini harapan kita ke depan, luar biasa anak-anak ini.
Ngototnya, kekompakannya, dan tekniknya mulai kelihatan, tetapi kan ini namanya U16.
Kita tidak boleh berharap mereka seperti senior.
Mudah-mudahan mereka akan terjaga, belum terganggu dengan berbagai hal yang akhirnya membuat mereka jadi menurun prestasi.
Semoga pada saat ketemu Bapak Presiden tanggal 17 Agustus nanti, mereka tambah semangat.